Ya pemirsa, seorang dokter wanita tewas tertembak di dalam sebuah klinik kesehatan di Jakarta Timur.
Suami korban diduga kuat menjadi pelaku penembakan.
Dari hasil penyelidikan sementara, motif penembakan diduga karena persoalan rumah tangga.
Dr. Leti Sultri tewas setelah ditembak di klinik Azahra Medical Center, Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur pada Kamis siang.
Ia tewas dengan 6 luka tembakan jarak dekat.
Polisi memastikan pelaku penembakan adalah suami korban berinisial HI.
Dari hasil pemeriksaan saksi, motif kejadian naas ini diduga karena pelaku tidak mau bercerai dengan korban.
Dari lokasi kejadian, polisi menemukan satu proyektil peluru.
Istrinya. Suaminya nggak mau. Suaminya nggak mau. Mereka sudah menikah berapa tahun, Pak? Jadi belum punya anak, sudah menikah ada 5 tahun. 5 tahun. Pak Suyat bisa? Ya, sementara ini diamankan, ditangkap oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Ini diselidiki juga apakah senjata ini sah atau tidak.
Ya, nanti dijelaskan dari penyidik Polda.
Sementara itu, dua orang pegawai klinik yang merupakan saksi kunci penembakan tiba di Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Mereka akan diperiksa terkait kejadian tersebut.
Pelaku telah menyerahkan diri ke kepolisian setelah melakukan penembakan.
ia menjelaskan kepolisian
ia menjelaskan kepolisian
Menjalani tes urin di ruang bidang dokter dan kesehatan Polda Metro Jaya pada Kamis malam.
Pemeriksaan urin dilakukan untuk mengetahui apakah tersangka dalam pengaruh obat-obatan atau tidak.
Pihak Polda Metro Jaya masih akan terus melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi yang mengetahui peristiwa naas tersebut.
Jenazah Leti Sultri, dokter wanita yang tewas ditembak, rencananya akan dimakamkan Jumat siang ini di Rawamangun, Jakarta Timur.
Kesedihan keluarga terekam jelas.
Saat jenazah korban disemayamkan di rumah duka.
Keluarga korban penembakan tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Kamis malam.
Kesedihan mendalam dirasakan kerabat hingga teman dekat korban.
Kalau ada masalah juga selalu dipendam diri sendiri.
Harusnya tuh biasa diceritain.
So we can all help. There you go.
Jenazah Leti Sultri kemudian dibawa ke kediamannya di Jalan Sunan Ampel 8, Jakarta Timur.
Keluarga dan kerabat korban berdatangan dan masih tidak percaya korban tewas dengan cara tragis.
Dapat informasinya dari adik ipar saya.
Ditelepon, saya kan ada di Bengkulu.
Katanya Kakak Leti meninggal dunia.
Ditembak sama Helmi itu suaminya.
Jadi sebelum kejadian ini ada KDRT sebelumnya.
Rumah tangga ini udah berapa lama?
Berani marah apa?
Jenazah Dr. Leti rencananya akan dimakamkan pada Jumat siang di sekitar kediamannya di Rawamangun, Jakarta Timur.